Para peternak tidak memiliki pengetahuan tentang.
Manajemen resiko yang memadai.
Termasuk ancaman zoonosis.
Ini bisa dilihat dari tata kelola.
Kandang yang tidak sesuai peraturan Menteri Pertanian.
Tentang budidaya ayam pedaging.
Pengelolaan limbah dan sanitasi juga buruk.
Faktor itulah yang mengancam.
Kesehatan peternak dan lingkungan sekitar.
Organisasi Pangan dan Pertanian Dunia FAO menyebutkan.
Kotoran unggas yang terjangkit flu burung.
Mengandung virus meski tidak menunjukkan.
Virus yang terbawa udara bisa masuk.
Ke saluran pernafasan.
Virus juga bisa menempel di anggota tubuh.
Seperti tangan dan kaki.
Karena pola hidup yang tidak higienis.
Kasus flu burung di Indonesia pertama kali.
2 tahun kemudian, virus ini dilaporkan.
Menular ke manusia.
Indonesia menduduki peringkat tertinggi.
Dalam hal angka kematian akibat flu burung.
Dalam situasi tersebut,
Peternak tidak memiliki pengetahuan cukup.
Tentang penanganan pertama pada unggas.
Yang diduga terjangkit flu burung.
Mereka menyentuh ayam tersebut.
Tanpa sarung tangan dan masker.
Resiko tertular flu burung pun semakin tinggi.
Jenis ayam yang mulai dikenal masyarakat Indonesia.
Di era 1960-an.
Lezat dan murah.
Industri broiler cepat membesar.
Secepat pertumbuhan unggas hasil persilangan ini.
Ayam ini tersaji untuk berbagai kalangan.
Mulai makanan cepat saji.
Sampai warung-warung pinggir jalan.
Bukan cuma soal pemenuhan protein.
Dan rasanya yang lezat.
Broiler dikatakan bersahabat dengan kantong.
Semua lapisan masyarakat.
Broiler mulai menjadi industri pada 1970-an.
Dan sempat jatuh bangun karena badai krisis moneter.
Kala itu, banyak peternak rakyat yang bangkrut.
Kini produksi ayam broiler di Indonesia mencapai 1,5
Miliar ekor per tahun dan trennya terus naik.
Jawa Barat dan Jawa Timur menduduki posisi teratas.
Jawa Barat memproduksi lebih dari 600 juta ekor.
Disusul Jawa Timur.
Lebih dari 200 juta ekor per tahun.
Untuk bisnis peternakan di Jawa Timur.
Baik itu layar maupun
setelah itu saya memiliki
kondisi yang sangat tinggi
saya mencari jahat
saya mencari jahat
saya mencari jahat
saya mencari jahat
Itu.
Jauh bisa dikembangkan lagi.
Kebutuhan akan konsumsi daging.
Di Jawa Timur.
Apalagi di Indonesia.
Itu masih sangat kurang.
Itu bisa ditingkatkan jauh.
Di atas yang sekarang ini.
Bagaimana orang Indonesia itu.
Cek soalnya.
Pakan, paling saya cek, saya lihat pakannya. Lebih dari
Disuplai perusahaan besar.
Sisanya peternak mandiri.
Lalu bagaimana perusahaan-perusahaan besar ini
Bisa menghasilkan ayam dalam jumlah.
Setidaknya harus membangun.
Lebih dari 76 juta kandang.
Dengan kapasitas minimal.
Perkandang seperti ini.
Biayanya mencapai tiga.
Sampai 4 miliar rupiah.
Untuk broiler itu paling enggak ya.
Katakanlah 10-20 ribu lah ya.
Nah, 20.000 kalau kita mengacu
Pada perkembangan teknologi.
Di mana harus mempergunakan close house gitu ya.
Kandangnya sudah tertutup, pakai sistem AC.
Dan sebagainya, bukan sistem masih.
Pendingin maksud saya.
Itu paling tidak kurang.
Dari 3M, Mas, dibutuhkan.
Hanya untuk investasi.
Bisa dibayangkan berapa triliun yang harus.
Mereka keluarkan untuk membuat kandang saja.
Perusahaan besar pun merangkul peternak tradisional.
Dengan pola kemitraan.
Perusahaan tak perlu lagi mengeluarkan.
Biaya pembuatan kandang.
Mengurus limbah, sanitasi,
Dan segala perizinan serta tetek bengeknya.
Tanggung jawab itu semua menjadi.
Di satu sisi.
Pola ini membuka lapangan kerja.
Dan menggerakkan ekonomi pedesaan.
Peternak dijamin pasokan bahan bakunya.
Sampai kepastian pasar.
Namun di sisi lainnya, ternyata.
Para peternak ini harus berhadapan.
Dengan resiko kematian karena.
Terserang flu burung, wabah.
Sampai konflik dengan warga sekitar.
Ada beda yang sangat mencolok antara perusahaan.
Dan peternak mitranya dalam urusan.
Perusahaan baru menerapkan sistem pengelolaan kandang.
Dengan biosecurity dan biosafety hanya pada kandang miliknya.
Tidak dengan peternak mitranya.
Masuk ke company farm.
Ada banyak aturan yang harus dijalani.
Mulai berganti pakaian khusus.
Sampai sterilisasi di setiap zona.
Masuk kandang juga tak bisa sembarangan.
Ini dilakukan agar ayam.
Tidak mudah terserang penyakit.
Segala sesuatunya harus higienis.
Semua kandang perusahaan.
Suhu udara terjaga, tidak ada bau amoniak.
Dari kotoran ayam dan semua.
Asupan pakan dijalankan secara mekanis.
kandang ini terlihat sangat beragam
kandang ini dikandangkan dengan
kandang yang dikandangkan dengan

Rakyat dibiarkan benar-benar tradisional.
Mereka sama sekali tidak paham.
Soal standar keamanan kesehatan.
Biosecurity pernah tahu nggak, Mas? Enggak pernah.
Tahu peran.
Baru dengar ini hari ini.
Misalnya kalau masuk kandang harus bagaimana?
Aduh, belum ada, Mas.
Seperti itu, Mas.
Kalau standar perawatan.
Untuk misalkan kita harus pakai masker.
Kita harus punya itu selama ini nggak ada.
Kalau yang ada biasanya itu kalau di awal-awal peternak.
Dibilangin soal manajemen.
Perawatan ayam, misalkan breeding.
Sekian-sekian itu aja. Tapi untuk
Apa itu untuk.
Keamanan safety-nya peternak.
Selama ini kita nggak ada.
Jadi hanya ke safety-nya.
Ayam, bukan safety ke peternak.
Di kandang-kandang peternak mitra.
Tidak dikenal baju khusus, masker,
Apalagi sterilisasi sebelum masuk kandang.
Para peternak ini tidak teredukasi dengan baik.
Sehingga menganggap penerapan biosecurity.
Dan biosafety tidaklah penting.
Toh, menurut mereka, perusahaan mitra.
Juga tidak mensyaratkan itu dalam kontrak kerjasama.
Ayam-ayam mereka pun tetap dibutuhkan perusahaan.
Peternak mitra di Desa Bulungan.
Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Mengaku mau-mau saja jika ada standarisasi kandang.
Namun mereka berharap.
Ada subsidi dari perusahaan mitra.
Ada sedikit peternak yang menerapkan.
Kandang close house seperti Usman Hadi.
Peternak mitra asal Bojonegoro.
Usman berusaha menerapkan biosecurity.
Meski tidak sepenuhnya sempurna.
Kandang jenis ini juga bukan.
Bukan tanpa resiko.
Peternak itu kalau dari kantor.
Dari mitra itu memang nol, Pak. Nggak.
Tidak ada hasil.
Cuman kita rugi di operasional.
Kalau untuk kandang closed.
Operasionalnya kan tinggi, Mas.
Jadi kerugiannya juga tinggi.
Kita cuma dikasih kompensasi nilainya sangat rendah sekali.
Jadi untuk nutup kerugian operasional itu enggak nutut, Pak.
Meski memelihara ayam di kandang.
Dan standar yang berbeda.
Ayam yang diproduksi di kandang perusahaan.
Dan peternak mitra sama sama dikonsumsi.
Tentu semakin besar produksi unggas ini.
Ada resiko membesarnya potensi persebaran flu burung.
Terutama di kantong-kantong produsen unggas.
Soal manajemen kandang.
Juga menjadi faktor penyebabnya.
Ada beberapa penyakit yang bisa menular.
Dari unggas ke manusia.
Pola ternak yang tradisional.
Terutama sangat memungkinkan di sini.
Yang pertama adalah memang.
Jadi flu pada unggas ini.
Menjadi masalah sampai sekarang.
Dan kedua adalah lingkungan.
Juga berpengaruh terhadap penularannya sendiri.
Serta tata laksana.
Dari peternak itu sendiri.
Yang sangat mendukung.
Tertular atau tidak.
Jadi secara umum adalah sistem.
Peternakan yang berpengaruh di situ.
Paduan antara ketidakpedulian peternak.
Dan abainya perusahaan dalam mengedukasi mereka.
Membuat perang melawan wabah macam.
Flu burung menjadi semakin rumit. Ikan, Susi itu yang gencar promosi ya makan ikan gitu. Itu sebenarnya swasembada benar apa enggak sih? Organisasi Pangan dan Pertanian Dunia.
Rilis, hampir 75% penyakit pada hewan dan manusia merupakan zoonosis. Indonesia menjadi negara dengan kasus flu burung terbanyak. Sejak 2005 sampai 2017, tercatat ada 200 kasus dengan angka kematian mencapai 167 jiwa. Sebagai sentra penghasil unggas terbesar kedua di Indonesia, Jawa Timur menjadi daerah yang memiliki tingkat resiko tinggi. Dinas Peternakan Provinsi Jawa Timur mengklaim telah menggelar berbagai pelatihan kepada tenaga penyuluh sampai peternak terkait bahaya flu burung. Kita melaksanakan pelatihan kepada masyarakat peternak langsung. Jadi penerapan biosecurity 3.
Zona, sehingga itu adalah mencegah masuknya penyakit.
Ke kandang. Jadi semua dilatih untuk sektor 3. Jadi ada petugas veteriner unggas komersial, PVUK namanya, itu melakukan pengendalian penyakit.
Di Jawa Timur pertama kali dilaporkan di Blitar pada 2003. Pemerintah kini.
Mengandalkan iSiknas atau Integrated System Kesehatan Nasional. Dinas melatih hampir 1.000 orang bekerja sama dengan FAO dalam Participatory Disease Surveillance Responsibility atau PDSR. Namun fakta berkata lain. Para peternak di berbagai wilayah di Jawa Timur tidak memiliki pengetahuan.
Pengetahuan cukup tentang virus mematikan ini. Tapi antibiotik itu, Mas? Iya, antibiotik. Tim CNN Indonesia mendatangi beberapa sentra peternakan broiler di Gresik, Lamongan, sampai Bojonegoro. Mas Nasihin sejauh mana tahu soal zoonosis? Gak ngerti, Mas, baru ngerti gitu zoonosis. Soal flu burung? Ya sampai ya ngerti tapi detailnya nggak paham, Pak. Ini nggak paham. Penularan penyakit dari ayam ke manusia, dari manusia ke ayam, pernah nggak dapat materi soal itu? Pelatihan soal itu dari perusahaan? Kalau mendapat pelatihan atau itu nggak ada. Sama sekali nggak ada? Nggak ada. Soal manajemen resiko peternak tertular dari ayam ke manusia, manusia ke ayam? Itu kalau dari flu burung itu tahu, cuma lebih detailnya belum tahu. Usman Hadi, pria asal Bojonegoro ini sudah 25 tahun menjadi peternak broiler. Pernah diterjang virus flu burung, namun ia tidak tahu apa resiko bagi kesehatannya. Untuk ke kesehatan ke yang rawat ayam tidak ada juga. Kita tidak tahu Pak itu bahaya apa enggak juga tidak tahu. Yang jelas ya kita kubur gitu aja. Jadi penanganannya ya manual saja? Manual aja, tidak ada pakai safety apa itu tidak ada. Para peternak lain pun setali tiga uang. Untuk soal zoonosis, mereka tidak teredukasi dengan baik. Kalau misalnya sudah mati beberapa gini Mas, 10, 15 gitu. ya. Ya. Bagaimana Mas Solikin menangani bangkai ayamnya misalnya, harus diapakan, terus bagaimana cara ya, kita buang ke bengawan atau kali, kadang ada yang ngambil buat pakan lele. Ya. Kalau Mas sendiri tahu nggak resikonya misalnya kalau penyakitnya apa tertular ke Mas gitu, cara pegangnya, Nggak tahu sama sekali. nggak tahu. Nah, jadi kita biasanya pegang ya ditaruh dalam kantong plastik, nah kita buang di luar.
Kalau nggak ada yang ngambil sampai sore, kita buang ke Bengawan Solo atau ke kali. Mas Solikin pernah dengar istilah biosecurity misalnya? Biosecurity nggak pernah. Belum pernah? Belum. Jadi selama ada ayam mati banyak itu sama sekali saya tidak ada ketakutan bahwasanya nanti menular ke saya. Karena mungkin kebiasaan saya selama ini tidak pernah dan tidak pernah ada kejadian di peternak-peternak sini bahwasanya penyakit ayam bisa menular ke manusia. Dan penanganan saya seperti biasa, saya mengambil ya tanpa harus menggunakan safety, misalkan penutup hidung atau sarung tangan, sama hal tidak gunakan. Ya seperti biasa kita ambil tangan biasa, seperti itu. Sebaliknya, nggak ada es sama sekali. Menurut dosen kedokteran hewan Universitas Brawijaya Edi Sujarwo, selama ini peternak diperlakukan bak mesin pabrik yang semata-mata mencetak produk ayam. Padahal, peternak inilah yang paling rentan.
Dan enggak, seharusnya risiko lingkungan juga dipengaruhi, harus dipelajari maksudnya, disuluh. Disuluh itu maksudnya begini, hei peternak, selain itu.
Lingkungan juga harus diperhatikan. Itu yang menurut saya.
Kelihatannya perlu dievaluasi atau ditambahkan lagi aspek kesehatan untuk manusianya. Pihak perusahaan memiliki argumen sendiri soal ini. Jadi saya kira ini miskomunikasi saja, Mas, atau mungkin mispersepsi ya dari peternak. Sebetulnya apa yang kita lakukan untuk ayamnya itu juga akan berimbas langsung ataupun tidak langsung pada peternak.
Memang agar ayamnya tidak tercemar oleh penyakit. Nah, dengan desinfeksi atau sanitasi itu, maka bibit penyakit yang itu akan bersih. Tentu saja manusia akan terimbas. CNN Indonesia mengajak dua peternak mitra asal Gresik.
Untuk memeriksakan kondisi saluran.
Pernafasan mereka. Ini merupakan
Kali pertama mereka melakukan cek.
Mereka pernah mengeluh batuk berkepanjangan.
Dokter tidak menemukan gejala.
Tuberkulosis atau penyakit fatal lainnya.
Menyarankan mereka untuk memakai masker dan.
Yang dihasilkan kotoran ayam.
Bisa berdampak buruk pada kesehatan mereka.
Dalam bahasa Indonesia, tulisan di papan ini berarti tidak enak baunya, tetapi enak rasanya.
Begitulah para peternak di Desa Bulangan, Kabupaten Gresik menggambarkan ironi bisnis yang mereka geluti.
Peternakan ayam broiler.
Bau busuk dari gas amoniak yang dihasilkan kotoran ayam menjadi polemik tak berkesudahan.
Bayangkan satu ekor ayam pedaging ini bisa menghasilkan 0,1 kg per hari per ekor.
Anda bisa kalikan kapasitas satu kandang bisa mencapai 5.000 sampai 6.000 ekor.
Dan dikalikan masa pemeliharaan mereka yang bisa mencapai 35 hari bahkan 40 hari.
Yang dihasilkan adalah kalau dikarungkan ini bisa mencapai puluhan karung.
Dan para peternak sama sekali tidak memiliki pengetahuan bagaimana mengolah yang baik.
Dan hasilnya adalah banyak sekali lalat yang datang ke area peternakan ini.
Dan resikonya adalah terutama ketika musim penghujan.
Lalat ini akan hinggap ke banyak tempat termasuk di pemukiman atau perkampungan di sekitar peternakan.
Keluhan yang terbanyak adalah tentang wabah lalat, Mas. Karena wabah.
Apalagi musim hujan, baunya juga, tapi bau ini nggak seberapa.
Yang itu adalah alat, Mas, terutama.
Habis panen, seminggu atau 2 minggu habis panen, lalat sudah tidak ada di kandang, tapi ke rumah-rumah warga.
Masyarakat itu banyak mengeluh, di antaranya adalah lalat.
Lolat itu terjun apa itu masuk ke kampung-kampung, sehingga kadang-kadang waktu ada acara-acara itu.
Masyarakat itu banyak yang mengeluh, oh, ini lalat ini bagaimana kok sampai begini.
Ternyata di situ sampai sekarang pemerintah desa sendiri juga belum bisa.
Mencari solusinya untuk menghilangkan laler tersebut sampai sekarang.
Menurut peneliti virus Universitas Airlangga Surabaya, Prof. Fedik Abdul Rantam.
Lalat bisa menjadi pembawa virus flu burung.
Bisa saja sebenarnya virus AI juga ditularkan melalui lalat.
Bisa aja, kenapa kok lalat?
Lalat karena biasanya akan berhinggap di tempat yang kotor-kotor, feses dan sebagainya.
sedangkan di situ adalah banyak lalat
Banyak mengandung virus, maka dia bisa terbang ke sana kemari bisa saja seperti itu.
Tidak sedikit kandang yang dibangun di dekat permukiman dan saluran air.
Di saat banjir, limbah peternakan ini bisa masuk sampai ke kawasan permukiman.
Ancaman lain datang dari masih banyaknya praktik pemotongan unggas.
Yang tidak sesuai peraturan Menteri Pertanian Nomor 13 Tahun 2010.
Dari data Kementerian Pertanian,
Dan disimpan sesuai standar Lembaga Pangan dan Pertanian Dunia atau FAO.
Pada rumah potong modern.
Ayam melewati rantai dingin pengelolaan sehingga menghambat pertumbuhan bakteri.
Kapasitas rumah potong ini mencapai 40.000 ekor per hari.
Hanya memiliki 11 rumah potong hewan yang bersertifikasi.
Tim CNN Indonesia mendapati sebuah desa di Kabupaten Gresik yang hampir semua penduduknya.
Bekerja sebagai jagal ayam.
Jangan tanya soal standar sanitasi atau hijin di sini.
Semua proses pemotongan dilakukan di satu tempat.
Mula-mula, ayam dikelompokkan berdasarkan pesanan konsumen.
Jagal lantas mengambil satu persatu ayam untuk disembelih.
Ayam yang dipotong pun tidak digantung untuk memastikan darah keluar dari tubuh ayam.
Ayam-ayam ini lebih banyak bersentuhan dengan air hangat.
Tidak ada proses pendinginan.
Darah dan kotoran ayam bercampur dan dibuang begitu saja di dalam selokan.
Sejak dipotong, ayam baru di tangan konsumen 6 sampai 7 jam kemudian tanpa proses pembekuan.
Rantai bisnis bersambung ke pasar.
Tantangan lain adalah banyak konsumen teredukasi untuk mengkonsumsi daging ayam beku.
Aku sih lebih milih ayam hangat ya, Mas.
Soalnya kan dia lebih fresh, lebih segar, dan mungkin kita lebih tahu apa biar apa ya gitu ya.
Kan kadang kan kalau kita beli ayam yang beku itu kadang ada yang masih ada biru-biru atau apa.
Kalau kita beli ayam yang hangat kan kita jadi tahu fresh apa enggaknya dia.
Kalau beli di pasar gitu kan, kalau ayam beku kan biasanya itu sudah dalam bentuk potong-potongan.
Nah, kalau di apa kayak alam, kalau ayam hangat itu lebih ke satu ayam utuh kayak gitu.
Dan harganya juga beda jauh dari ayam beku sama ayam hangat.
Ayam yang dibekukan mereka identikan dengan ayam lama dan tidak segar.
Padahal daging ayam yang beku jauh lebih higienis.
Dengan pendinginan dan pembekuan, autolisis oleh enzim pemecah protein itu bisa dihambat.
Yang kedua, penguraian oleh bakteri juga bisa dihambat.
Sehingga sebenarnya daging beku itu lebih safe dikonsumsi.
Di sebuah pasar tradisional yang didampingi FAO, para penjual ayam di sana sudah teredukasi soal standar higienis.
Termasuk menjual ayam dalam kondisi beku.
Namun mereka mengaku tidak mungkin menjual ayam beku lantaran konsumen masih menganggap ayam beku tidak segar.
Nggak laku lah ibaratnya gitu dibandingin ayam yang kayak gini.
Si pengunjung ini maunya ayam kayak gini, yang langsung segar, nggak mau yang beku.
Padahal sesuai.
Ini apa sesuai standar SNI katanya sih.
Suruh yang beku, tapi masyarakat nggak ada yang mau beku.
Kalau nekat dibekuin gitu gimana?
Nekat dibekuin, dijual di sini, ya tanggung jawab sendiri, rugi pasti, nggak bakalan ada yang beli.
Rantai bisnis ayam broiler seperti dua mata uang.
Di satu sisi, menggerakkan roda perekonomian dan pemenuhan kebutuhan protein masyarakat yang murah.
Namun ada celah bencana yang mengintip, yakni wabah flu burung dan berbagai permasalahan sosial lainnya.
Sampai saat ini, Dinas Peternakan Jawa Timur masih menemukan virus flu burung di berbagai pasar di Surabaya.
Ini menyebutkan pasar yang memiliki rumah potong unggas yang paling banyak terjangkit virus ini.